Beralih ke informasi lain, video penyelamatan bayi yang lahir di mobil menjadi viral di media sosial beberapa waktu lalu.
Bidan yang membantu proses kelahiran bayi itu pun menuai pujian dari masyarakat karena dianggap berhasil menyelamatkan bayi tersebut.
Namun menurut Dinas Kesehatan Kabupaten Bandung, tindakan penyelamatan yang dilakukan tidak sesuai prosedur standar.
Penyelamatan bayi laki-laki yang mengalami gagal nafas pada video berdurasi sekitar 4 menit itu berlangsung dramatis.
Gagal nafas atau asfiksia terjadi karena bagian kepala bayi sempat tertahan karena bayi lahir sungsang.
Bayi itu memang terpaksa dilahirkan di dalam mobil dalam perjalanan ke rumah sakit.
Bidan yang menolong adalah Bidan Melda Simatupang.
Bidan asal Medan itu menepuk-nepuk badan bayi dan memberikan napas bantuan.
Bayi yang diberi nama Ahmad Fatir Muzakir itu pun tertolong dan kini sudah sehat.
Orang tua bayi Ahmad, Sulaiman dan Nining yang tinggal di Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung,
Mengaku bersyukur anak mereka berhasil diselamatkan.
Menurut saya itu lebih tepat, soalnya ibu bidan itu udah berusaha banget lah menyelamatkan bayi sama ibunya.
Kalau nggak ada Bu Bidan nggak tahu.
Kalau nyampe rumah sakit juga gak tahu ini umurnya dua-duanya.
Emang umurlah dari Maha Kuasa ya, tapi itu Ibu Bidan yang berusaha banget.
Tindakan Bidan Melda mendapat apresiasi dari Dinas Kesehatan Kabupaten Bandung.
Meskipun secara standar profesi bidan, terdapat beberapa prosedur yang tidak diikuti oleh Bidan Melda.
Harusnya tuh cuma di gini-gini aja.
Kemudian di pertama kita lihat dulu Apgarnya, kita lihat dulu.
Apakah misalnya kulitnya kemerahan, kemudian nangisnya, apakah nangisnya spontan atau tidak.
Ini kan enggak, memang sudah terjadi gagal napas.
Harusnya itu tidak dipijit-pijit sekeras itu, karena takutnya kalau dipijit sekeras itu nanti patah yang kita takutkan tulang.
Pihak Dinas Kesehatan bekerjasama dengan Ikatan Bidan Indonesia Kabupaten Bandung.
Akan menempatkan Bidan Melda di program magang pelayanan obstetri neonatal emergensi dasar atau PONED.
Bidan Melda sendiri tidak memberi keterangan lebih lanjut tentang video dirinya menolong kelahiran bayi yang viral di media sosial.